Kemudian ayam dipanggang di dalam oven dengan suhu 200 derajat Celcius, lalu kembali dipanggang di atas tungku selama 5 menit.
Sementara Palestina itu semakin kurus gitu.
Tidak seperti KPK di bawah kepemimpinan Nurul Ghufron, Lili Pintauli, atau Firly Bahuri.